Gempuran produk impor di toko online diklaim menggerus potensi dan juga pertumbuhan UMKM dalam negeri.
Pemerintah pun khawatir akan hal ini.
Berbagai langkah dilakukan termasuk menggulirkan pelarangan penjualan produk impor di toko online.
Yang harganya di bawah 1,5 juta rupiah.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual staf khusus Menteri Koperasi dan UKM.
Bidang Pemberdayaan Ekonomi Kreatif Vicky Satari.
Selamat pagi, Mas Vicky.
Pagi, Mbak Megi, sehat-sehat.
Masyarakat sempat terkejut ya dengan peraturan pelarangan produk impor di bawah 1,5 juta rupiah.
Seperti ada beberapa platform yang tadinya hanya social media, sekarang juga melakukan e-commerce seperti itu.
Dan bisa dijelaskan Mas Vicky terkait dengan peraturan ini, apa saja sebenarnya yang akan dilarang?
Dan di platform mana saja yang dilarang?
Ya, sekali lagi ini khusus.
Jadi tidak melalui importasi resmi kepabeanan.
Kenapa ini dibatasi?
Karena ini kita temukan bahwa banyak barang-barang yang sebetulnya akhirnya masuk.
Tanpa melalui mekanisme resmi yang kemudian izin izinnya, sertifikasinya tidak dilengkapi.
Sehingga tidak terjadi equal playing field.
Nih Mbak Megi ya.
Harganya murah-murah, nggak masuk akal.
Yang pasti produk-produknya tidak mungkin dikompetisikan oleh UMKM ya.
Tidak bisa dilawan harga-harga seperti itu.
Jadi ekses negatif cross border ini pastinya meningkatkan arus impor ke pasar Indonesia lewat kanal digital.
Tadi ya, dan memukul produk UMKM dari sisi harga, predatory pricing.
Dan menurut data Dirjen Bea Cukai 2019 dan 2022, 90%
Jadi ini yang kita ingin luruskan bahwa yang akan dibatasi melalui revisi Permendag 50.
Adalah produk impor yang dikirim langsung dari luar negeri oleh pedagang luar negeri melalui.

jadi pembatasan harga minum ini hanya berarti dari luar negara
Harga minimum ini hanya berlaku bagi pedagang luar negeri di marketplace cross border.
Dan tidak berlaku bagi pedagang impor lewat jalur importasi umum.
Demikian Mbak Megi.
Baik, Mas Vicky, kami ingin konfirmasi kembali apakah larangan tersebut sudah diterapkan di lapangan?
Ini sedang proses harmonisasi di revisi Permendag 52.
Seperti halnya yang kemarin disampaikan oleh Pak Mendag, Pak Zulkifli Hasan ya.
Beliau juga langsung sudah menyatakan terkait pembatasan harga tersebut.
Jadi kita melihat.
Lihat bahwa UMKM kita ini sudah banyak yang bisa memproduksi barang-barang di bawah 100 US dollar atau di sekitar 1,5 juta rupiah ini ya.
Ada produk fashion, produk kosmetik, produk-produk elektronik yang sebetulnya sederhana.
UMKM ini kita udah hebat.
Sudah bahkan sudah ada yang ekspor gitu ya.
Tapi kalau misalnya kita terus membuka kesempatan ini dengan produknya yang begitu masif, mass product.
Nggak akan bisa compete sekali lagi produk UMKM kita.
Demikian. Baik, Mas Vicky, kami ingin menggali lagi lebih dalam terkait dengan peraturan ini.
Tadi Anda menyebut ini hanya berlaku dengan e-commerce ataupun platform yang melakukan perdagangan cross border seperti itu.
Apakah kalau misalnya mereka mendirikan perwakilan ataupun kantor perwakilan di sini,
Dan mengimpor barangnya sesuai dengan peraturan Indonesia dan mereka juga masih tetap bisa menjual harga yang di bawah 1,5 juta rupiah.
Prinsipnya apabila proses importasinya itu melalui kepabeanan resmi.
Dan mereka secara resmi punya hak sebagai importir resmi gitu ya. Ini dibolehkan.
Mereka punya retail online dibolehkan.
Kemudian menjual produk.
Jadi barangnya masuk dulu ke Indonesia dengan proses kepabeanan resmi.
Semua dibereskan, izin-izin, sertifikasi, kemudian mereka menjual.
Ini juga kejadian tahun lalu nih, Mbak Megi.
Waktu itu pernah viral.
Ada kejadian Mr. Who yang harganya sudah sangat tidak masuk akal.
Harga ini juga disampaikan oleh Bapak Presiden gitu.
Ini kan kita temukan bahwa barangnya itu memang sudah masuk ke cross border ini ya, pergudangannya gitu di batas negara ini gitu.
Nah, ini yang sebetulnya kita larang.
Itu juga kita mendapatkan laporan dari para importir resminya.
Bahwa mereka mengeluh barang mereka dibajak di marketplace.
Mereka mengeluh bahwa banyak yang menjual produk yang mereka sebetulnya punya hak resmi sebagai importir resminya gitu ya.
Di marketplace, tapi ada juga yang menjual dari luar gitu kan.
Ini kan yang kita hindari gitu.
Jadi ini sebetulnya sejak tahun lalu ya sudah kita address revisi Permendag 50 2020 ini.
Mudah-mudahan segera bisa diharmonisasi selesai.
Ini udah proses hari pertama kemarin.
Mudah-mudahan dalam sehari dua hari ini sudah bisa diundangkan demikian, Mbak Megi.
Ini Asosiasi Pengusaha Logistik E-Commerce menolak rencana revisi Permendag nomor 50 tahun 2020 terkait larangan ini.
Menurut mereka, jika dilarang maka akan semakin banyak muncul importir ilegal ataupun barang-barang impor ilegal.
Kalau kepentingan kami dari Kementerian Koperasi dan UKM, Pak Menteri sering menyampaikan ya bahwa ketika ini barang ditutup, ini ada kesempatan untuk pelaku UMKM yang tadi saya sampaikan, produknya nggak kalah.
Name it gitu ya, sudah ada yang UKM yang bikin simulator kapal selam, sudah buat.
Sudah ada startup yang bikin urusan AI, IoT.
Pokoknya urusan digitalisasi teknologi.
Sudah banyak UKM kita.
Cuman kalau misalnya dihajarnya dengan barang-barang murah yang karena tidak bayar pajak dengan tepalal, ya izin-izin yang lain gitu ya, nggak akan pernah bisa compete.
Sehingga sebetulnya ketika ini ditutup, ini kesempatan untuk seperti apa yang dinyatakan Bapak Presiden, sudah saatnya ada substitusi produk impor.
Ini sudah kita sebutkan juga.
Di beberapa pernyataan Presiden, Pak Menteri, terkait dengan bagaimana adanya onboarding target 1 juta UMKM di katalog LKPP.

dari surveinya kata data insight center juga menunjukkan
Dari surveinya Katadata Insight Center juga menunjukkan.
Dan banyak sekali.
Artinya kita yakin produk UMKM kita sudah punya kualitas yang sangat baik.
Tapi ini harus ada keberpihakan.
Gak mungkin UMKM sekali lagi melawan produk-produk harga yang memang harganya sudah tidak masuk akal.

harga earphone misalnya rp seratus
Ada apa?
Harga sepatu Rp24.000.
Harga earphone misalnya.
100 rupiah, 100.
kemudian harga jilbab kerudung rp tujuh
Kemudian harga jilbab kerudung.
Harga Rp7.000.
Ini semua pasti akan terdampak.
Banyak sekali sentra-sentra industri kecil menengah yang hari ini terdampak.
Di Tanah Abang, sentra-sentra bordir di Tasik.
Sudah, kita sudah punya datanya ya.
Banyak sekali pelaku konveksi yang terdampak gitu loh.
Jadi ini yang sebetulnya kita ingin dorong teman-teman, sekali lagi teman-teman logistik.
Ini kan khusus untuk tadi yang saya sebutkan.
Ini berlaku hanya pedagang luar negeri di marketplace cross border.
Tidak berlaku bagi pedagang impor lewat jalur importasi umum, demikian.
Baik, Mas Vicky, ini menarik sekali.
Jika Permendag sudah direvisi dan tadi Anda menyebut 1-2 hari lagi akan menjadi undang-undang.
Bagaimana sebenarnya kerjasamanya dengan Kementerian Korporasi dan UMKM?
Untuk monitor dan menerapkannya di lapangan?
Ini kan nggak bisa pemerintah sendiri.
Artinya ini mesti ada goodwill dari pihak platformnya.
Saya contoh kemarin pihak kami mengundang pihak TikTok ke kantor.
Seperti halnya tahun lalu kita mengundang pihak Shopee dan Lazada.
Pihak Shopee Lazada tahun lalu kita undang, kemudian langsung Shopee dan Lazada menutup.
Cross border, produk-produk impor untuk tiga kategori produk, untuk 13 kategori subproduk gitu ya.
Nah, pihak TikTok juga demikian.
Pihak TikTok bilang bahwa tidak ada cross border, tidak ada retail online.
Tapi faktanya, nah ini kebetulan ada gambarnya.
Faktanya harga-harga yang di TikTok Shop hari ini itu harga-harga produk impor pasti.
Yang kita sebut predatory pricing. Bagaimana tidak? Harga parfum dijual 20.000, 30.000 ya, t-shirt gitu kan.
Kemudian ada sendal gitu ya.
Ini kan sebetulnya produk-produk yang tadi saya sampaikan.
Di Indonesia elektronik kita punya lokal Advan, Polytron, Cosmos.
Banyak sekali beauty, Humans untuk parfum bahkan udah ada show di Paris gitu ya.
Untuk make upnya, untuk kosmetiknya ada Wardah, ada MS Glow, Emina gitu ya.
Sepedanya ada Polygon, perkakasnya ada Krisbow, fashionnya banyak sekali.
Jadi itu sebetulnya Mbak Maggie ya.
Tadi Anda menyebut ada earphone yang berapa ribu rupiah dan juga ada sepatu yang 20 ribu rupiah.
Seperti itu ya, ada harga-harga yang memang tidak masuk akal murahnya, Mas Vicky.
Apakah ini juga ada fenomena bakar duit kerjasama dengan platform?
Ataupun mereka sendiri juga mempunyai modal untuk bakar duit untuk mengumpulkan follower mereka sendiri untuk menjual produk-produk tersebut.
Tapi bukan artinya mereka untung seperti itu, Mas Fika.
Apakah sudah ada studi lebih lanjut terkait dengan bisnis model ini?
Ya tentunya itu kan kembali ya, itu kan ada di platformnya sendiri yang betul-betul tahu atau di brandnya.
Tapi tadi saya lanjutkan bahwa ini yang kita sampaikan ke TikTok kemarin, bahwa ini bagaimana menurut teman-teman TikTok.
Kalau misalnya ada barang-barang seperti ini, UMKM kita bisa berkompetisi atau tidak.
Kami ingin mengetuk hati, bahasanya begitu, Mbak Megi, sebelum diundang, sebelum diregulasi.
Ini kan bicara terkait dengan ya kita pakai nalar yang sehat saja.
Nggak mungkin produk UMKM ini berkompetisi gitu ya.
Nah, ini yang kita harapkan ada goodwill tadi.
Nah, kembali berkenaan dengan hal tersebut, sebetulnya masalah bakar uang, masalah pihak keuntungan apa segala macam, itu kan kembali lagi ke bisnis masing-masing.
Tapi faktanya ini praktek-praktek seperti ini yang kita sebut predatory pricing yang menjadi sumber utama dari permasalahan ini adalah yang membunuh pelaku UMKM.
Baik, Mas Vicky terakhir, apakah dengan pelarangan ini bisa menjamin melindungi pengusaha UMKM?
Ya, tentunya kita berusaha yang sebaik-baiknya.
Tugas pemerintah adalah tentunya berikan proteksi, afirmasi ya, termasuk juga fasilitasi.
Kita tidak bisa sendiri, mesti bareng-bareng dengan stakeholders, ya, dengan asosiasi, dengan pengusahanya juga, termasuk komunitas.

Jadi mudah-mudahan hal-hal ini bisa memberikan proteksi ya.
Sesuai dengan arahan Presiden, kita harus proteksi pertama adalah UMKM lokal, proteksi platform lokal, proteksi konsumen juga terkait dengan kualitas produknya ya.
Sehingga ke depan sekali lagi kita ingin mewajibkan semua produk yang masuk, yang dijual di.
Lokapasar ini mencantumkan keterangan negara asal, pemenuhan standar label halal, keterangan.
Berbahasa Indonesia ya, ini sudah menjadi kita dorong terus di revisi Permendag 50. Dan tentunya.
Upaya-upaya ini terus kita juga mohon dukungan dari masyarakat untuk melaporkan karena kami.
Membuka hotline juga, silakan masyarakat bisa mengaksesnya, bisa lewat akun media sosial resmi.
Dari Kemenkop, @KemenkopUKM. Di situ ada keterangan hotline dan banyak sekali report report yang sudah kami.
Terima terkait hal-hal praktek predatory pricing melalui platform marketplace atau.
Social commerce ini, Mbak Megi. Baik, kami akan terus memantau perkembangan dan tentunya hasil.
Dari peraturan pelarangan ini. Terima kasih Mas Vicky sudah bergabung bersama kami di CNN.
Indonesia Bisnis dan Referensi. Terima kasih, Mbak Meggy.